Kang Emil, sapaan akrab Ridwan Kamil, kembali bertugas.
Ia tiba di Gedung Sate pada Senin pagi sambil menggendong putra ketiganya, Arkana Aidan Misbah.
Pada hari pertama kembali bekerja, Gubernur Jawa Barat itu memimpin langsung rapat pimpinan.
Bersama para kepala dinas di pemerintah Provinsi Jawa Barat dengan membahas 8 agenda.
Melalui video yang dikirim Humas Jabar, 12 hari pasca hilangnya Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril, Ridwan Kamil.
Untuk pertama kalinya menceritakan kronologi hilangnya putra sulungnya tersebut.
Kami itu terduga ada kram karena fisiknya itu lebih tinggi dari saya.
Di usia yang lagi bagus-bagus badannya, dia juga hobi berenang, punya lisensi menyelam.
Lampu lah kira-kira. Jadi menurut logika fisik harusnya aman-aman.
Tapi kita kan tidak pernah tahu ya, makanya itu disebut musibah.
Meski pihak keluarga telah mengikhlaskan dan menyatakan Eril meninggal.
Otoritas kepolisian di kota Bern masih tetap mencari keberadaan Eril.
Dan belum mengubah status pencarian hingga Senin kemarin.
Duta Besar Indonesia untuk Konfederasi Swiss Muliaman Hadad menyebut.
Status pencarian Eril masih pencarian orang.
eril sudah hilang atau missing person
Proses pencarian akan terus berlanjut hingga Eril dapat ditemukan.
Baik dalam kondisi hidup maupun telah resmi dinyatakan meninggal oleh otoritas setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.